Wisnu Wardana, mantan Ketua DPRD Kota Surabaya yang menjabat sebagai manajer aset PT Panca Wirausaha.
Kamis petang ditahan Kejaksaan Tinggi Jawa Timur.
Ya, Wisnu ditahan setelah ditetapkan sebagai tersangka terkait kasus korupsi pelepasan 33 aset PT PWU.
Wisnu diduga melakukan penyelewengan penjualan aset perusahaan milik BUMD Provinsi Jawa Timur itu.
Proses penahanan mantan Ketua DPRD Kota Surabaya, Wisnu Wardana, sempat berjalan alot.
Awalnya Wisnu menolak menandatangani berkas penahanan yang diajukan jaksa.
Pihak Kejaksaan Tinggi akhirnya memanggil sejumlah aparat kepolisian untuk membawa Wisnuwardana menuju mobil tahanan.
Sempat terjadi keributan saat Ketua DPC Partai Hanura Surabaya ini digiring menuju mobil tahanan.
Untuk dijebloskan ke Rutan Mendaeng.
Wisnu protes karena merasa tidak bersalah.
Ia mengatakan bahwa yang menikmati hasil penjualan 33 aset PT Panca Wira Usaha.
Atau PT PWU adalah para direksi.
Wisnuwardana ditahan setelah Kejaksaan Tinggi Jawa Timur menetapkan dirinya sebagai tersangka Kamis kemarin.
Kejaksaan telah memiliki dua alat bukti atas dugaan korupsi pelepasan 33 aset PT PWU tahun 2000 hingga 2009.
Saat menjabat sebagai manajer aset PT PWU, Wisnu dinyatakan telah melakukan penyelewengan.
Karena aset badan usaha milik daerah Provinsi Jawa Timur itu dijual tanpa mengikuti prosedur dan dijual.
Di bawah harga normal.
Baik, hari ini penyidik Kejaksaan Tinggi Jawa Timur melakukan penahanan terhadap tersangka dalam dugaan tindak pidana korupsi pada PT PWU.
Yaitu saudara WW. Bahwa penahanan ini dilakukan untuk terhitung hari ini sehingga sampai 20 hari ke depan.
Terkait kasus pelepasan aset PT PWU ini, Kejaksaan Tinggi Jawa Timur.
Juga akan memeriksa mantan Menteri BUMN Dahlan Iskan pada 17 Oktober 2016 mendatang.
Dahlan saat itu menjabat sebagai Direktur Utama PT PWU.
Wahyu Pratama, Surabaya.